Mak gak mau Sobri menginjakkan kakinya di rumah emak.
Begitu ceritanya, Ida.
Jahat ya, Mak.
Semoga aja Dede gak jadian.
Sama anaknya Pak Kemet itu.
Besok anterin emak ya.
Pulangnya kita beli asinan.
Sama roti unyil kesukaanmu.
Terima kasih ya, Mak.
Bapak harus pulang duluan.
Ronaldo tidak ada yang mandiin.
Si Aceng ke mana sih?
Kok belum pulang juga?
Kalau udah ngumpul kayak ibu-ibu.
Ngerumpi lupa waktu.
Jam segini belum pulang juga.
Masa saya harus keliling kampung setiap jam?
Assalamualaikum, Kang Aceh.
Ke mana sih Kang Sobri?
Saya cari ke mana-mana.
Saya ada saran.
Eta ronda yang dulu diaktifkan kembali atuh.
Biar kita pada tenang.
Penduduk juga nyaman jadinya.
Saya teh yakin pisan nya.
Maling yang beberapa hari yang lalu itu bener ada.
Untung ada Kang Mul.
Kalau enggak.
Wah, bisa geger kampung kita ini.
Makanya diaktifkan kembali ya tukang mall.
Terima kasih atas sarannya.
Nanti kalau sudah terbentuk RT RW nya.
Saya sarankan sama RT RW nya masing-masing.
Sekali lagi terima kasih ya Kang ya.
Atau nggak usah terima kasih.
Kampung Ciraos ini kan kampung kita juga.
Kalau bukan kita yang peduli, siapa lagi atuh?
Kalau gitu saya permisi ya.
Honda euy. Alhamdulillahirabbil alamin.
Mudah-mudahan rumahnya teh cepet laku.
Burung udah pada tidur di sarangnya, kamu baru pulang.
Kamu pikir emang gak punya rumah yang mesti diurus apa?
Ini Aceng udah pulang.
Angkat jemuran sekarang.
Aceng kan manusia, Mak, bukan burung.
Enggak, Mak, enggak. Mau angkat jemuran.
Itu cucu yang antar suratnya ke Pak Kemet.
Iya, Ustadz Kemet.
Ciyoyo itu memang bukan pembohong.

Tapi suka melebih-lebihkan cerita segini jadi.
Ya gak apa-apa tuh kum, sekali-sekali kan kita juga begitu biar seru.
Ya kamu mana bisa, Doi. Ingat ceritanya aja tidak.
Harusnya cucu itu baca suratnya.
Mungkin dia baca dang, tapi dia tidak mau cerita.
Berarti cucu nggak bisa baca.
Bisa doi, dia kan juga pernah sekolah.
Terus kenapa nggak bisa baca?
Mungkin matanya kelilipan.
Ah, udah, saya pulang dulu.
Pulang yuk, Kum.
Kan rumah saya di sini, Doi.
Saya duluan ya, Kum.
Mang. Mangga. Lok, lok, cilok.
Habis ketemu sama dokter Clara ya?
Neng, suami pulang itu disambut, dikasih senyuman.
Ini mah ditanya ketus kayak gitu.
Bantuin Akang yuk.
Penjelasan Bu Guru Yola sangat menarik.
Pak Kades memberi Ciraos orang yang tepat.
Ciraos ini semakin menarik.
Ingin mendengar penjelasan Kang Kusoy dari perspektif agama.
Anak-anak Ciraos ini.
Ini terjadi di mana-mana.
Besok mak.
Kalau emak meninggal, dikubur di tanahnya Bagja. Kan Bagja nggak pernah mau menjual tanahnya deh.
Biar kuburan emak nggak digusur.
Mak, Mak teh gak boleh ngomong kayak gitu.
Dede jadi sedih dengernya, Mak.
Emak teh harus tetap sehat.
Supaya emak teh bisa lihat kalau Dedeh nikah.
Kalau kamu menikah sama anaknya si Kemet.
Harta yang mak kumpulkan dari hasil keringat emak di TKW akan dinikmati oleh anak cucu si Kemet.
Emak gak ridho.
Mak kecewa.
Kecewa sama kamu, Dede.
Mak pikir kamu akan menggeleng.
Mak sangat yakin kamu akan menggeleng.
Tapi ternyata kamu mengangguk.
Emak nggak.
Mau Sobri menginjakkan kakinya di rumah emak.
Aku
maksudnya jika kamu menggolongmu